Pergi lo kecoa.
Pergi lo, kecoa!
gue gak berdoa
Cuman rasanya aneh aja.
Di saat cewek lo lagi berjuang.
Antara hidup dan matinya dia.
Lo malah di sini.
Berduaan sama cewek lain.
Baguslah kalau gitu.
Gak apa-apa kok, santai aja.
Kok kayak dari kemarin.
Temen Wulan waktu di Rumania.
Sebaiknya lo pulang.
Gak baik kalau perempuan.
Jam segini masih di luar rumah.
Ya, gue juga mau pulang kok.
Tapi salam ya sama Wulan.
Gue minta doain Wulan ya.
Iya, pasti gue doain.
Makasih ya, Nat.
Jangan sedih-sedih lagi dong.
Anak Medan gak boleh galau-galau, oke?
Jangan asal ngomong ya.
Gue yakin suatu saat nanti.
Lo akan tahu.
Kalau gue itu sungguh tulus sama lo.
Gue harus bisa dapetin hatinya Yasmin.
Cewek mana sih yang gak melting?
Kalau dikasih bunga.
Dan semewah ini.
Gak usah gombal deh.
To the point aja, ada apa sama gue?
Gua mau ngasih lo surprise.
Lo keluar ya.
Gue males banget.
Ngantuk juga mau tidur ah.
Gue bakal tetap nungguin lo di luar, oke?
Sampai lo keluar.
Kok lo maksa banget sih?
Itu kan butuh perjuangan.
Siapa yang gombal sih, Yas?
Kali ini gue gak gombal, sumpah.
Terserah lo mau keluar atau enggak.
Tapi yang jelas gue bakal tetap nungguin lo di sini.
Mau sampai jamuran juga gue bakal tungguin.
Keluar nggak ya?
Fon, lu pulang aja deh ah.
Ribetin banget sih jadi cowok.
Kurang ajar lo.
Pergi lo kecoa.
Kurang ajar.
Pergi lo, kecoa.
Kami akan melepas semua alat bantunya.
Supaya Wulan tidak merasakan sakitnya lagi.
Lancang sekali Anda bicara seperti itu kepada saya, dokter.
Saya ini orang tuanya.
Saya tidak mungkin melepaskan anak saya begitu saja.
kami akan melepaskan anak saya
Apa yang harus kita lakukan, Rahman?
Kenapa mereka itu malah meruntuhkan kepercayaan diri Papa?
Kalau Wulan itu bisa sembuh.
Semua sudah mereka lakukan, Pak.
Dari mulai ruang ICU, ventilator, sampai cuci darah semuanya, Pak.
Papa mau sampai kapan menyiksa Wulan, Ma?
Sampai kapan, Pak?
Wulan pasti kesakitan, Ma.
Nanya seperti itu, Pak?
Tapi apalagi yang harus kita lakukan, Pak?
Kasian Wulan, Mbok.
Enggak.

Gue.
Kalau misalkan kadar infeksinya masih tinggi juga.
Kita cuma bisa pasrah sama kehendak Allah.
Kalau lo akan sembuh, Lan.
Gue pengen ngasih tau.
Besok di sekolah.
Kita harus cecer Bella.
Ya nggak? Betul itu. Aku, biar yang aku. Sepakat, sepakat.
Harus kita interogasi sampai dia ngaku, ya kan?
Supaya kasus ini cepat kelar.
Karena peringkatku nomor 1.